Momentum perayaan Natal dan Tahun Baru akan tiba, sektor usaha pariwisata bersiap memperoleh keuntungan.
Dinamika Nataru membutuhkan kesiapan yang baik dari berbagai pihak agar berjalan lancar.
Dan juga berkontribusi positif pada dunia usaha dan perekonomian nasional.
Dan sudah bergabung melalui sambungan Zoom Maulana Yusran, Sekretaris Jenderal Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Selamat pagi, Pak Maulana.
Selamat pagi, Mbak Budi.
Ya, Pak Maulana, apakah momen Nataru saatnya memperoleh cuan bagi sektor pariwisata?
Agenda utama di sektor pariwisata yang terjadi peningkatan itu adalah di Nataru salah satunya. Selain yang paling besar itu juga terjadi di momen Hari Raya Idul Fitri. Jadi tentu di Nataru tahun ini, tahun 2022 ini menjadi yang karena tahun 2022 ini merupakan Nataru yang memang benar-benar bebas dari pembatasan pergerakan.
Yang seperti terjadi selama sepanjang 2020 dan 2021.
Nah, ekspektasi kami di Nataru akhir tahun ini, tahun 2022 ini tentu peningkatan pergerakan.
Baik di domestik, wisata.
Mancanegara adalah merupakan hal yang ditunggu.
Karena kalau kita bicara wisatawan mancanegara,
Tidak ada lagi pembatasan atau wajib karantina dan seperti yang terjadi di tahun 2021 dan.
2020. Nah, sementara di tahun di sektor domestik itu gerakan pun jadi yang menarik.
Karena pergerakan domestik ini juga didukung dengan pergerakan yang melalui jalur darat.
Jadi tidak hanya jalur udara.
Tapi juga jalur darat. Ya, bisa memberikan satu akses kemudahan bagi masyarakat untuk bergerak menikmati liburannya.
Baik, banyak sekali regulasi pembatasan mobilisasi sudah dilonggarkan.
Dan Pak Maulana, apakah liburan saat ini pasca pandemi juga menjadi momentum liburan yang tepat?
Sehingga permintaan bisnis penunjang juga ikut terdongkrak naik.
Tentu iya Mbak, pasti itu terjadi ya.
Khususnya di daerah-daerah di daerah tingkat Pulau Jawa.
Dan yang memiliki destinasi.
Sangat menarik termasuk Bali ya.
Itu menjadi daerah-daerah tujuan yang benar-benar menjadi favorit baik itu maupun mancanegara.
Nah, daerah-daerah lain juga tidak kalah penting ya.
Misalnya di Kalimantan, Sulawesi, terusnya itu juga menjadi sumber pergerakan utamanya juga dari masyarakat antar provinsi yang juga bisa.
Kemungkinan terjadi nanti pada saat libur Nataru nanti.
Kan kita ada dua momentum ya, Mbak ya.
Ada libur nanti pada saat Natal, kemudian juga ada tahun barunya.
Jadi ini ada dua komponen kalau di Nataru kali ini yang di libur akhir tahun ini yang menjadi.
Potensi lonjakan atau peningkatan untuk
Pelimpahan kamar nantinya. Ya, melihat.
apakah menurut anda pak
apakah menurut anda pak
Internasional banyak.
Sekali yang meningkat. Apakah
Memang pandemi COVID-19 ini telah mengubah tren pariwisata di Indonesia?
Sehingga masyarakat Indonesia lebih memilih wisata domestik dibandingkan dengan internasional.
Dan tentunya kami juga ingin mengetahui selain destinasi Bali,
Destinasi apa lagi yang menarik semua wisatawan?
Ya, jadi kalau kita bicara tren ya Mbak ya.
Pertama, kita tentu sepanjang 2020 dan 2021 itu kita juga melihat ya pada saat namanya border itu ditutup. Tahun.
namanya border itu ditutup
Menjadi banyak yang tadi trennya ke luar negeri.
Justru malah berwisata di Indonesia saja.
Nah, kemudian yang kedua.
Saat ini tentu daya tarik terhadap wisatawan Indonesia juga.
Tumbuh seiring dengan kemudahan-kemudahan yang juga untuk pergerakan.
Mbak. Tren sejak 2021 itu bahwa berwisata melalui jalur darat atau kendaraan pribadi itu.
Menjadi sesuatu yang experience yang menarik juga ya.
Ini juga banyak meningkatkan pergerakan wisatawan Nusantara di setiap liburan.
Itu juga menjadi salah satu potensi tumbuhnya daerah itu.
Terkait kalau kita bicara hotel ya.
Potensinya juga meningkat.
Khususnya yang terhubung dari jalan tolnya itu.
Kemudian kalau wisatawan asing.
Ini juga tergantung dari daerah-daerah yang sudah memiliki akses direct flight.
Itu akan menjadi sumber kunjungan utama ya.
Kita perhatikan seperti ya Bali salah satunya.
Kemudian juga kalau kita perhatikan yang memiliki akses terdekat juga.
Seperti Kepulauan Riau yang memiliki perbatasan langsung dengan Singapura.
Nah, ini menjadi sesuatu hal yang apa namanya yang membuang kepada wisatawan mancanegaranya.
Untuk kemudahan akses.
Melindungi Indonesia pada saat momentum tersebut.
Baik, bukan hanya wisatawan dari dalam negeri,
Wisatawan mancanegara pun menjadikan Indonesia sebagai salah satu tempat pariwisata favorit ya, Pak Maulana.
Apakah pengelola destinasi wisata beserta seluruh pendukungnya harus menjaga
Dan juga memanfaatkan momentum akhir 2022 ini menjadi berkah.
Di tengah wacana ketidakstabilan ekonomi pada 2023 dan juga resesi ekonomi global, Pak Maulana?
Mbak, nanti kalau misalnya tahun 2023 itu sampai di global.
Namun bagaimanapun kami tetap masih optimis untuk Indonesia.
Bahwa pertumbuhan itu akan terjadi nanti di tahun 2023 ya.
kan dibandingkan dua ribu dua puluh dua
Saat ini kalau kita bicara dari sisi hotel aja.
Okupansi itu dibanding 2020 dan 2021.
Sudah cukup baik ya peningkatannya, rata-rata sudah di atas.
46% kalau kita bicara year on year sampai hari ini ya. Nah, ini kita bicara mungkin tinggal itu sekitar 7 persenan dari tahun.
Jadi itu sudah mulai terjadi dari sisi kalau kita melihat okupansi.
Nah, ekspektasi kami nanti tahun 2023 tentu akan meningkat lebih.
Tumbuh lebih besar lagi dibandingkan 2022.
Nah, ini juga tidak lebih dari banyaknya kegiatan-kegiatan.
Yang didukung oleh pemerintah seperti MICE dan event.
Yang justru mempercepat pertumbuhan daripada opini tersebut.
Karena kita melihat banyak event besar yang diadakan di tahun 2019.
Khususnya event-event internasional yang G20 terakhir kemarin, WSBK.
Ada Formula E, dan ini akan menjadi.
Menjadi apa namanya, menjadi apa namanya, acuan kenapa peningkatan okupansi tersebut.
nah kita berharap tahun dua ribu dua puluh tiga ini terus dijorong recovery pariwisata itu
Mendorong apa namanya recovery.

sehingga industri ini makin bisa berkembang
Ya, baik, tadi Anda menyebut secara keseluruhan tingkat okupansi hotel sudah meningkat secara tajam.
Bagaimana PHRI melihat tingkat okupansi hotel di beberapa daerah?
Jelang perayaan Natal 2022 dan Tahun Baru 2022.
Khusus di daerah Pulau Jawa dan Bali, katanya cukup fantastis ya.
Ini akan terus meningkat.
Kalau kita bicara Bali, Bali itu sekarang itu juga ada tren pergerakan kalau domestik itu melalui jalur darat.
Jadi ini apa namanya, potensi untuk lonjakannya itu mencapai angka 9.
Atau di atas.
ada akunnya juga di sini
Nah, kemudian kalau di Pulau Jawa pun.
Apalagi Pulau Jawa ini kan terhubung.
Antara ujung dari mulai Banten sampai ke Jawa Timur itu.
Terhubung dengan tol, kemudian untuk domestik bergerak itu juga cukup besar ya.
Nah, ini mungkin perlu diantisipasi terhadap.
Pergerakan melalui jalur darat.
Untuk Sumatera juga seperti itu.
Karena akses jalan yang sudah cukup baik ya.
Tahun 2022 ini membuat masyarakat mudah untuk melakukan pergerakan.
Nah, tentu kemudian pergerakan ini akan berdampak langsung kepada okupansi.
Nah, khusus di Pulau Sumatera memang.
Kita bicara okupansi secara nasional.
Rata-rata peningkatan reservasi itu ada perbedaan.
Seperti di Sumatera mungkin.
Atau di Sulawesi atau di Kalimantan.
Ini transportasi itu akan menjadi mudah.
Akan menjadi ada nanti atau meningkat.
Jadi kita mesti paham ya bahwa.
Trennya jalur darat.
Tentu reservasi ini menjadi sangat.
Tidak menjadi keharusan mereka melakukan hari.
Dan itu bisa mereka lakukan.
Biar last minute nanti untuk melakukan reservasi.
Ya, selain kesempatan
Okupansi hotel yang meningkat.
Tadi Anda juga sudah menyinggung.
Terkait dengan potensi pergerakan wisatawan.
Dan survei Badan Kebijakan Transportasi.
Ada potensi pergerakan 44 juta orang di Natal dan Tahun Baru 2022.
Presiden Jokowi juga sudah memberi peringatan.
Kepada jajaran menterinya terkait mobilitas masyarakat.
Saat Natal 2022 dan Tahun Baru 2022.
Bagaimana PHRI melihat hal ini?
Ya, tentu ini menjadi satu hal yang menarik ya.
Tentu harus ada.
Karena kita paham bahwa setiap liburan.
Liburan di Indonesia itu yang terjadi pada.
Khususnya seperti kita lihat Lebaran tahun lalu.
Mana antusias masyarakat melakukan liburan.
Liburan pada saat momentum tersebut.
Tanah itu loncatannya cukup menghantui ya.
Ini juga tidak bisa dipungkiri.
Potensi ini akan terjadi lagi di Nataru.
Tentu kami berharap memang pengaturan.
Dari jalur darat ini juga ada pengaturan khusus.
Sehingga tidak menjadi hambatan bagi wisatawan untuk domestik.
Khususnya untuk melakukan pergerakan ke destinasinya.
Nah, walaupun demikian kami juga berharap.
Jalur udara juga tetap dipersiapkan, Mbak.
Karena bagaimanapun akses.
Hal utama untuk mewujudkan pergerakan tersebut.
Bagi kami di industri hotel tentu kan.
Apa namanya, akses yang baik itu akan menjadi.
Dampak yang bagus untuk setiap destinasi.
Khususnya di momentum liburan ini.
Ini adalah angka yang membangun semangat kita semua.
Tentunya berapa prediksi dari PHRI melihat kunjungan turis asing?
Dan berapa keuntungan yang dihasilkan dari industri pariwisata tahun ini, Pak?
Yang pasti Mbak, kalau kita lihat indikator Wisman itu ya,
Kita melihat pertama di tahun 2022 ini.
Sudah banyak yang masuk direct flight yang masuk ke Bali ya.
Itu dulu utamanya.
Kemudian kalau kita perhatikan.
Okupansi di Bali pun meningkat.
Saya selalu menyampaikan bahwa.
Bali supply-nya perusahaan itu adalah melalui asing ya.
Kita bicara dari perspektif hotel.
Sehingga okupansi itu baru terdongkrak.
Alhamdulillah tahun ini peningkatan wisman itu cukup lumayan meningkat ya.
Kontribusi okupansi daripada hotel tersebut gitu.
Nah, ini memiliki satu hal yang bagus strategi.
Kita perhatikan dibandingkan dari 2020.
Di mana anjloknya atau kontribusinya itu hampir bisa dikatakan.
Minus ya, Mbak, ya, atau apa, tidak sampai tidak ada.
Jadi lebih besar dari domestik.
Nah, ini sangat menguntungkan bagi.
Dua negara yang kita tahu yang kontribusi.
Itu adalah Pulau Riau.
Satu dari satu lagi adalah.
Bali.
Utamanya.
Baik, semoga libur.
Momentum libur tahun ini juga bisa dimanfaatkan.
Oleh semua sektor yang bersangkutan.
Terima kasih Pak Maulana sudah bergabung bersama kami.

Dan referensi.